Kepolisian Daerah Metro Jaya bersama Persatuan Tinju Amatir Indonesia atau Pertina.
Menggelar kejuaraan tinju amatir di Balai Sarbini, Semanggi, Jakarta Selatan.
Kejuaraan tinju amatir ini bertujuan untuk melahirkan bibit-bibit petinju.
Yang akan mengharumkan nama Indonesia di masa yang akan datang.
Kejuaraan tinju yang berlangsung sejak tanggal 29 Januari hingga 3 Februari 2018 ini.
Mempertandingkan 8 kelas berat laki-laki dan 5 kelas berat wanita.
Kejuaraan ini diikuti sekitar 200 petinju amatir.
Sejumlah pertandingan final berlangsung cukup sengit.
Petinju amatir dari Bogor, Yusuf Deremge di luar dugaan berhasil mengalahkan Richard Oscar Laim.
Atlet tinju peraih perunggu SEA Games Malaysia tahun lalu.
Pada pertandingan final kelas 75 kg ini,
Yustus sempat memukul KO Richard dengan satu pukulan keras ke kepala.
Namun Richard kembali bangun untuk melanjutkan pertandingan.
Hingga wasit mengakhiri ronde ke.
Ketiga dengan kemenangan poin bagi Yesus Rengge.
Rencana saya ke depan, puji Tuhan nanti di kelas saya ini nggak ada yang bisa mengalahkan saya.
Dan itu saya akan harus usahakan harus menang terus.
Yang pas pertama kali saya pukul jatuh, itu saya udah sangat, sangat, sangat senang sekali.
Itu membuat saya tambah semangat lagi.

Pukul jatuh itu sudah sangat senang.
Bisa ngalahkan juara.

Itu yang membuat saya senang dan bangga.
Ya, ini kita akan menilai mana petinju-petinju yang potensial.
Nanti di kejuaraan ini Piala Kapolda Metro, kemudian nanti mungkin Piala Kapolri.

Nanti mungkin ke Jurnas ya.
Kita akan melihat perjalanan seorang petinju.
Nah, mereka yang potensial ini akan kita masukkan dalam tim pelatnas.

Atau setidaknya kita siapkan mereka.
Untuk bertarung di kejuaraan-kejuaraan internasional.
Sejumlah petinju yang juara dalam ajang ini akan terus dibina dalam Persatuan Tinju Amatir Indonesia.
Mereka akan diberi pelatihan agar dapat berprestasi di masa yang akan datang.
Ausirion Dholu, Jakarta.